Jadi kami melihat pada saat kemudian masyarakat yang akan menjalani vaksin di sini datang, ini hanya butuh waktu sekitar 15 menit dari mulai dia registrasi begitu ya.
Kamu tidak memberi aku pakaian.
Udah biasa mungkin dengan beras dan segala macam.
Tapi kita juga buat pamerannya di metaverse.
Proses pengeringan hanya memakan waktu satu hari.
Ya, sehingga kita harapkan bahwa dampaknya ini akan ada.
Kalau yang di Indonesia dijual pakai koin apa?
Di dasarnya ada, di dalamnya ada semangat kebersamaan, itu tentu kita akan mencapai visi yang sudah kita tetapkan.
Ada perjuangan yang amat panjang loh.
Tahapan ini akan membuat warna kulit semakin rata.
Seperti di Jakarta Utara itu ada kali apa namanya saya lupa.